Jogopaten, Pandowoharjo, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, Minggu pagi.
Petugas menangkap seorang terduga teroris berinisial AW.
Dari penangkapan ini, tim Densus 88 menemukan dua buah bom rakitan dari rumah AW.
Dua bom rakitan tersebut kemudian diledakkan oleh tim Jibom Gegana Polda DIY.
Setelah penggerebekan, petugas Gegana juga melakukan penyisiran dan sterilisasi di rumah terduga teroris.
Selain dua buah bom rakitan, petugas juga menemukan benda seperti pakaian bertuliskan Tauhid, senjata tajam, dan lain sebagainya.
Hingga Minggu siang, rumah terduga teroris masih dijaga oleh petugas kepolisian dari Polresta Sleman.
Walau membenarkan adanya penangkapan terduga teroris di wilayahnya.
Kapolresta Sleman Kombes Pol Ari Supriyono tidak bersedia menjelaskan detail penangkapan.
Sedang melaksanakan penangkapan di wilayah hukum Sleman, Polsek Sleman.
Terkait hal-hal yang lain, silakan rekan-rekan dari wartawan hubungi Mabes Polri, Mas Mabes Polri.
Kami membackup terkait dengan pengamanan di seputaran TKP biar berjalan lancar.
Sementara itu, dalam keterangan tertulis yang diterima CNN Indonesia,
Karopenmas Divhumas Polri, Brigjen Ahmad Ramadan mengungkapkan
Penangkapan satu orang tersangka teroris di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Terjadi pada Minggu pagi pukul 6.
Penangkapan dilakukan terhadap target tindak pidana terorisme berinisial AW 39 tahun.
Yang ditangkap di area sekitar Jalan Pendowo Harjo, Sleman.
Awi merupakan simpatisan ISIS yang aktif mengunggah gambar dan video propaganda ISIS di media sosial.
Serta mengunggah seruan provokatif untuk melakukan aksi teror.
Ada keinginan AW untuk melakukan aksi teror dengan menggunakan bahan peledak.